Saling serang dengan senjata tajam.
Dua kelompok pelajar sekolah kejuruan ini terjadi Rabu malam.
Jalan Kampung Melayu Besar, Jatinegara, Jakarta Timur.
Nampak para pelajar ini tak segan-segan menyabetkan senjata tajam ke arah pelajar lainnya.
Tak ada petugas kepolisian yang membubarkan aksi puluhan pelajar nakal ini.
Akibatnya, pengendara yang akan melintas pun terpaksa menghentikan kendaraan.
Lantaran takut menjadi korban salah sasaran.
Rame nggak tadi, Bang?
Wah, rame, ada 50 orang, Bang.
Pada bawa senjata tajam apa gimana?
Bawa senjata tajam, celurit sama besi as gitu, kayak besi plat.
Itu tawurannya ada korbannya nggak sih, Bang?
Kayaknya ada dah yang luka kena bacok sama kena lempar-lemparan ke sini.
Tak diketahui penyebab aksi tawuran dua kelompok pelajar ini.
Namun di kawasan
Kampung Melayu, Jakarta Timur merupakan kawasan rawan aksi tawuran antar pelajar.
Puluhan pelajar sekolah menengah pertama diamankan petugas di jalur utama Pantura Subang.
Mereka diduga hendak melakukan tawuran antar sekolah.
Dari beberapa anak didapati yang membawa senjata tajam yang sudah dimodifikasi.
Diduga akan digunakan untuk tawuran.
Sebagai efek jera, pelajar itu didata dan diserahkan.
Kepada pihak sekolah untuk kemudian ke orang tuanya masing-masing.
Nantinya puluhan pelajar ini akan dibuatkan surat perjanjian.
Atau surat pernyataan dengan pihak para orang tua.
Dan sekolah dengan isi pernyataan tidak akan kembali.
Mengulangi rencana, apalagi melakukan tawuran.
Tim Liputan CNN Indonesia.